Yang masih retailer ya, yang bukan wholesaler seperti itu. Oh, baik. Mbak Yana, tapi lalu apakah ada inovasi atau terobosan begitu untuk bisnis-bisnis yang dijalankan dengan teman-teman pelaku kreatif lainnya? Oke, kalau untuk saya sendiri tentunya kita harus tetap beradaptasi dengan keadaan yang ada sekarang, dengan situasi yang ada gitu kan. Bagaimana caranya para teman-teman ini dapat tetap berkarya ya, dapat tetap menghasilkan produknya yang sesuai dengan keadaan pandemi seperti sekarang ini. Nah, kalau untuk saya kan, apa namanya, kerajinan perak itu memang kita itu bukan melihat lagi perhiasan itu sebagai kebutuhan sekunder atau tersier ya.
Sekarang udah kebutuhan yang kesekiannya gitu di tengah pandemi ini, di tengah situasi yang sulit seperti ini.
Jadi mungkin di sini kami para pengrajin ini agar tetap juga bisa menyalurkan apa inspirasi kami, kreativitas kami.
Mungkin dengan membuat perhiasan-perhiasan yang lebih easy to wear, gampang dikenakan sehari-hari, dan tentunya bisa atau mudah dibersihkan seperti itu.
Boleh cerita sedikit mungkin Mbak Yana tentang jatuh bangun membangun bisnisnya ini?
Ya, jadi memang awalnya itu saya
Memang suka di bidang kerajinan tangan.
Sebelum CYN ini saya dulu mempunyai dua usaha handmade jewelry juga.
Tapi terpaksa berhenti karena kesibukan dan saya sempat kerja kantoran di instansi pemerintah.
Kemudian setelah menikah, saya mencoba lagi nih berpikir apa produk yang memang belum banyak ada di pasaran seperti itu.
Jadi pertama kita melihat task.
Hal pertama yang terpikirkan itu tas.
Karena tas itu merupakan barang yang paling dan selalu dibawa orang-orang untuk berpergian.
Dan karena saya tinggal di Gianyar, Gianyar itu sangat terkenal dengan kerajinan peraknya.
Nah, kami mencoba untuk membawa perak ini dikombinasikan dengan tas.
Jadi tas kulit saya itu berornamenkan ornamen gold plated.
Jadi awal CYN itu pertamanya dari tas.
Kemudian baru merambah di jewelry.
Sehingga bisa dipadupadankan dengan tas kulitnya itu.
Serasi dipakai dengan tas kulitnya itu.
Kebetulan saya memang juga sudah punya satu butik yang ada di Ubud, di
Tetap di daerah pariwisata.
Namun saat ini terpaksa tutup karena memang Ubud itu sekarang benar-benar sepi sekali.
Tidak ada turis sama sekali.
Jadi kami para pelaku industri kreatif.

Terinspirasi sekali ya dengan Mbak Yana yang kemudian berkreasi menggabungkan tas.
Kemudian perhiasan, dan kemudian juga memasarkannya lewat online gitu.
Tidak patah semangat begitu ya.
Meskipun tadi dijelaskan di Ubud sudah punya butik tapi kemudian tutup begitu.
Nah, menyambung dengan apa yang dibicarakan tadi dengan Mbak Yana nih, Pak Maulana dan juga Ibu Christine. Kalau
Mungkin banyak teman-teman Mbak Yana selaku pelaku ekonomi kreatif yang mengharapkan stimulus-stimulus tertentu dari pemerintah.
Secara memang pemerintah sangat mendukung begitu ya untuk pelaku ekonomi kreatif tetap berkarya, tetap juga semangat begitu kan dalam memasarkan produk-produknya.
Ibu Christine mungkin bisa bercerita sedikit begitu.
Apakah memang ada sejumlah stimulus dari Kemenparekraf yang bisa menolong industri perhotelan sekaligus menyambung dengan pelaku ekonomi kreatif begitu?
Nanti? Iya. Ya, Mbak Noni, ini apa namanya, stimulus-stimulus atau apa namanya dari Kemenparekraf ini sangat membantu.
Kebetulan memang tahun 2020 lalu kami mendapatkan stimulus tersebut dan ini memang kami gunakan untuk beberapa hal sebenarnya.
Yang pertama itu adalah untuk bagaimana supaya biaya operasional kita yang tinggi, yang sudah tinggi karena
Kita add dengan added value sejumlah apa namanya, protokoler kesehatan yang sangat ketat, CHSE yang sangat ketat, ini bisa stimulus ini bisa membantu kami juga gitu.
Daripada pendapatan kami yang menurun karena demand yang cukup rendah gitu.
Itu yang nomor satu.
Lalu yang kedua itu adalah untuk meningkatkan kualitas dari CHSE itu sendiri gitu.
Jadi kita belajar terus ketika terjadi pembatasan kembali, pengetatan.
Ini momen yang tepat untuk kita terapkan lagi, apa namanya, mapping lagi, review lagi seluruh kegiatan protokoler kesehatan kita di hotel gitu.
Supaya ini benar-benar meningkat kualitasnya dan membuat masyarakat atau pengunjung yang datang ke hotel kami itu aman dan nyaman.
Lalu juga ini kami gunakan juga untuk pelatihan-pelatihan tenaga kerja gitu.
Karena kita harus adapt dengan kebiasaan baru gitu ya.
Dan mudah-mudahan sih apa namanya, CHSE ini nggak berhenti setelah pandemi gitu.
Jadi ini memang benar-benar bisa menjadi peradaban baru nantinya bahwa kita semua itu ternyata harus sangat peduli dengan CHSE gitu sih.
Sementara Pak Maulana, mungkin dari PHRI sendiri apakah punya program atau inisiatif begitu saling ulur tangan membantu sesama pelaku pariwisata?
Sekaligus juga tentunya bisa saling mensupport ini ya pelaku ekonomi.
Kreatif dan juga pariwisata begitu, Pak.
Sebenarnya kalau itu pertanyaan agak rumit ya.
Kita sekarang lagi berusaha untuk nolong diri sendiri.
Karena begini, memang situasi sekarang ini yang tadi kan sudah kita dengarkan juga ya dari Ekraf.
Bahwa yang jadi masalah itu kan adalah pergerakannya nggak ada.
Itu yang menyebabkan apa namanya, industri seperti pariwisata dan aircraft itu.
Justru kena semua.
Nah, jadi kuncinya memang dari pergerakan tadi.
Nah, ini yang kita saat ini yang situasinya yang jadi rumit karena memang COVID itu justru menahan pergerakan, di satu sisi sektor usaha ekraf ini justru membutuhkan adanya pergerakan.
Nah, itu yang jadi rumit kita untuk apa namanya, untuk bertahan.
Karena demand kita itu menjadi uncertainty demand.
Jadi kadang-kadang bisa hilang tiba-tiba yang tadinya udah ada projection akan tumbuh.
Nah, ini makanya di kami itu satu-satunya sektor yang mungkin selalu mengeluh atau berharap memberi usulan untuk mendapatkan selalu stimulus.
Untuk bertahan tadi gitu, Mbak.
Tentunya harapannya supaya lebih baik lagi.
Supaya lebih berkembang lagi begitu ya.
Dan tentunya jadinya juga bisa kembali stabil begitu.
Dan tentunya yang harus diutamakan adalah COVID-nya ya.
Kita sudah menjelaskan.
Mendengarkan maksud saya penjelasan di sesi pertama dialog pada pagi hari ini.
Ada banyak dampak yang dirasakan pelaku industri pariwisata dan ekonomi kreatif selama pandemi.
Nah, bagaimana optimisme dan strategi memanfaatkan peluang bagi industri pariwisata di masa pandemi?
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Ini penyakit, penyakit, penyakit, penyakit.
Untung si bos sudah divaksinasi.
Jadi saya bisa kenal sama kamu.
Bener nggak, Bos?
Vaksinasi melatih tubuh untuk kenal, lawan, dan kebal dari penyebab penyakit.
Seperti virus atau bakteri.
Sebelum digunakan, vaksin seperti vaksin COVID-19 akan diuji klinik.
Dipastikan keamanan, khasiat, dan mutunya oleh Badan POM dan para ahli.
Tetap memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan secara rutin.
Ingat, siap divaksinasi saat vaksin siap.
Vaksinasi dan protokol kesehatan.
Lindungi diri, lindungi negeri.
Ya, kami kembali lagi dengan dialog pada pagi hari ini.
Dan kita masih bersama dengan Ibu Christine Hutabarat selaku Direktur Bisnis Pengembangan PT Hotel Indonesia Natour.
Dan juga ada Bapak Maulana Yusran selaku Sekjen PHRI.
Dan juga Mbak Cokorda Istri Juliana Dewi ya.
Sekarang mau ngobrolnya adalah terkait dengan PPKM Mikro ini.
Ada pengetatan begitu ya Ibu.
Nah, bagi Ibu Christine.
Itu bagaimana dong menyesuaikan keputusan pemerintah dan juga strategi pengembangan bisnisnya begitu?

ya ini sangat menantang sekali ya
Sangat challenging, tapi ini adalah hal yang harus kita dukung.
Karena ini apa namanya, kita masih dalam tahap survive.
Tapi kan apa yang dilakukan pemerintah ini tentunya tujuannya agar apa namanya.
Apa namanya, pertumbuhan dari apa namanya COVID-19 ini bisa cepat reda gitu.
Jadi memang yang tadi kalau dari sisi apa namanya hotel sendiri ini kami benar-benar tadi yang saya sudah sampaikan di depan bahwa kita terus melakukan review terkait dengan CHSE.
Dan yang kedua itu adalah F&B peluangnya mungkin.
Jadi di F&B ini kita juga.
Apa namanya, mengembangkan menu-menu baru terus gitu ya untuk kita bisa jual secara online gitu.
Karena memang tidak ada market, apa namanya, karena pembatasan-pembatasan ini.
Jadi F&B ini satu challenge tersendiri untuk kita melakukan delivery dan yang lain-lain.
Dan kita punya kompetensi juga di housekeeping gitu.
Jadi kita bisa melakukan service itu ke rumah-rumah.
Sampai seperti itu.
Jadi banyak hal sebenarnya yang coba kita lakukan demi bertahan di pandemi ini.
Gitu. Tentunya jam operasional juga ada pengurangan gitu ya. Kemudian okupansi sudah pasti ya.
Iya, occupancy udah pasti gitu karena Pembatasan ini. hal-hal tersebut jadi lebih terbatas.
Tapi untuk jam operasional tentunya itu adalah satu langkah yang tadi dalam review.
Karena itu Bagaimana sih kita apa namanya? Itu bagiannya.
Titik optimal dari efektivitas dan efisien operasional kita gitu.
Jadi ini yang kita review terus.
Sementara Bapak Maulana juga mungkin bisa menambahkan itu pengawasan yang dilakukan agar PHRI mungkin konsisten menegakkan protokol kesehatan termasuk pada saat pengetatan PPKM Mikro ini, begitu Pak?
Ya sebenarnya begini, kita sepakat ya namanya PPKM Mikro ini karena gini loh, karena situasinya memang tidak menguntungkan saat ini dengan angka COVID yang cukup.
Tsunami COVID-nya cukup tinggi.
Nah, ini sesuatu yang harus kita hadapin saat ini kan.
Namun di sini kita apresiasi juga pemerintah melakukan kebijakan itu melalui PPKM Mikro.
Karena sebenarnya PPKM Mikro ini kan apa ya, implementasinya, tapi di level implementasinya yang sebenarnya bermasalah. Itu saja gitu loh.
Tapi kalau sudah menjadi lockdown, ini yang akan berbahaya bagi situasi untuk sektor usaha dunia usaha umumnya.
Nah, kalau ditanya lagi, kenapa, bagaimana pengawasan tadi kan, bagaimana pengawasannya terhadap PPKM ini?
Nah, itu yang kami sebenarnya selalu menyampaikan di beberapa kesempatan kepada pemerintah untuk memberikan masukan terhadap koreksi-koreksi yang ada saat ini terkait masalah PPKM.
Karena begini, tadi saya sudah sampaikan bahwa di sektor hotel dan restoran, khususnya di kami di PHRI, di organisasi, kami yakinkan yang di anggota PHRI itu mereka adalah sektor-sektor usaha yang khawatir terhadap brand.
Nah, ini kan yang pasti yang jadi masalah itu yang di lini masyarakat yang kecil-kecil yang mungkin tidak masuk ke dalam orang yang sektor usahanya mungkin sama.
Tapi pelakunya tidak berpikir terhadap brand mereka. Yang penting mereka hanya berpikir.
Untuk jualannya saja. Ini yang terjadi kan.
Untuk survival.
Ya, nah, contohnya ya restoran kemarin di razia dapat ini itu segala macam. Nah, itu sebenarnya.
Tapi sekali lagi saya sampaikan bahwa sebenarnya lini hotel dan restoran itu pasti mereka sekarang itu sudah sangat-sangat ingin commit untuk terhadap prokes.
Di tengah ada tantangan tersendiri. Contoh di kami di hotel misalnya.
Hotel itu tadi sudah saya sampaikan bahwa occupancy rate kita terlalu rendah untuk operation.
Ya, secara year on year 2020 dan ditambah lagi di 2021.
Di tengah minimnya occupancy rate, ditambah lagi dengan tarif yang terlalu rendah sehingga terjadi price war-nya juga terjadi.
Itu kita ditantang itu begitu ada tamu yang masuk, tamu yang bandel, kita harus menetapkan satu kebijakan yang ketat.
Nah, ini juga challenge karena apa, bisa-bisa tamunya keluar kan gitu. Sementara kita perlu pendapatan.
Jabatannya itu. Ada.
Satu sisi harus diberlakukan sanksi, satu sisi juga kita berusaha spoil untuk memanjakan.
Nah, ini kita berharap sama-sama kita bersama pemerintah juga untuk pengawasan terhadap hal ini.
Karena memang itulah yang kita sangat harapkan bahwa PPKM ini menjadi pelajaran yang sekarang ini.
Bahwa memang kita berharap sekarang pemerintah yang kita dorong lagi masalah vaksin nanti.
Yang menjadi dorongan di tengah masyarakat yang lebih banyak yang bandelnya dibanding yang komitnya untuk prokes kan begitu.
Ya, tentu saja PPKM Mikro sangat baik begitu ya.
Karena memang yang utama tuh adalah bisa menekan angka COVID gitu kan.
Sehingga juga ekonomi tentunya bisa lebih bangkit lagi gitu.
Ada pemulihan-pemulihan lain.
Dan tentu harus didukung oleh seluruh pihak begitu.
Begitu juga dengan Ibu Christine dan Pak Maulana.
Lalu bicara tentang hibah pariwisata 2021 ini Pak Maulana.
Rencananya sepertinya akan diperluas ya, tidak hanya untuk restoran dan hotel, tapi juga biro perjalanan wisata.
Apakah memang akan memperkuat ekosistem begitu?
Ya, itu hal lain yang juga kita apresiasi kepada pemerintah.
Khususnya melalui Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif yang selalu berpikir bagaimana sektor usaha dari Parekraf itu bisa bertahan ya.
Kalau kemarin tahun 2020 kita bicara hibah pariwisata itu untuk hotel dan restoran.
Yang tadinya sebenarnya itu merupakan reprogramming.
Reprogramming dari stimulus pemerintah yang dikeluarkan.
Untuk pajak dari pajak hotel dan restoran.
Dan destinasi tertentu pada Desember itu akhirnya bisa diterima 100, kalau nggak salah 108 kabupaten kota.
Dari pemerintah daerah itu menarik.
Nah, yang tahun ini tadi seperti yang kita dengarkan sendiri dari Pak Menpar mengatakan bahwa.
Akan diperluas, betul.
Sekarang Kemenpan mengeluarkan lagi bantuan insentif pemerintah.
Bantuan insentif pariwisata.
Namun di sini memang ada beberapa kriteria-kriterianya yang lebih rumit dari yang kemarin.
Bahwa salah satunya adalah pelaku usahanya itu harus mengisi banyak hal.
Karena tadi kan pakai kurator.
Jadi sama seperti di bank, jadi mereka harus.
Begitu saja ya.
Tidak begitu saja. Kalau kemarin kriterianya itu lebih mudah.
Dan pajak kan memang mereka pajak hotel restoran udah kelihatan.
Tapi kalau ini lebih rumit lagi. Jadi dilihat apakah pengembangan bisnisnya seperti apa.
Kemudian yang kedua juga yang kelihatannya yang sekarang ini tidak memungkinkan bagi yang sudah menerima.
Jadi yang terima di situ ada pasalnya tidak, yang sudah menerima hibah pariwisata ya nggak boleh lagi.
Berarti yang kemarin sudah terima ya nggak bisa lagi.
jadi disini hanya dipindahkan
Rakus ya, harus bagi-bagi ya Pak ya.
Jangan gitu dong. Yang lain juga mau kebagian begitu ya. Kalau minta harapannya kita berharap ya jangan gitu. Iya dong.

Itulah.
Jadi bantuan insentif Parekraf ini memang diperluas nanti untuk bisa dari kawan-kawan pelaku usaha ekraf.
Dan juga di pariwisata itu kan banyak sektornya, Mbak. Ada
Itu cukup banyak dan mereka punya kesempatan untuk mendapatkan itu dengan nilai 3,5.
Triliun. Tapi tentunya ini sebuah persaingan sehat begitu ya Pak ya.
Jadi yang memang memaksimalkan, mengoptimalkan dengan kemampuan produknya dan semuanya gitu ya, strategi pemasaran.
Dan semuanya tentunya bisa mendapatkan stimulus-stimulus tersebut begitu.
Kita pengen ngobrol dulu dengan Mbak Yana nih.
Sebagai pelaku industri kreatif begitu ya.
Kalau tadi mendengar penjelasan dari Pak Maulana, ternyata ada kurasi-kurasi tertentu untuk bisa mendapatkan dukungan begitu, stimulus begitu kan.
Nah, kalau dari Mbak Yana nih tentunya kan berperan ya untuk membuka lapangan kerja begitu.
Kemudian juga bersama dengan teman-teman.
Pelaku ekonomi kreatif lainnya.
Nah, ada usaha untuk tetap produktif di kala pandemi ini supaya tentunya teman-teman dan juga Mbak Yana sendiri ya.
Selaku pelaku ekonomi kreatif semakin bisa bersaing begitu dengan sesama pelaku usaha lainnya?
Mau tidak mau kita sebagai pelaku ya, sebagai pelaku usaha industri kreatif ini.
Kita juga kan punya karyawan-karyawan.
Di mana karyawan ini juga
Punya keluarga yang harus mereka biayai seperti itu kan.
Dan kalau misalnya kita sebagai pelaku saja tidak bangkit,
Kita sebagai pelaku tidak mau berjuang.
Bagaimana dengan mereka gitu?
Jadi salah satu cara-cara kami, misalnya khususnya kami ya, saya yang CYN ini.
Saya mencoba agar para tukang-tukang, pengrajin-pengrajin perak ini agar dia tetap kembali produktif.
Agar dia tetap kembali berkreasi.
Agar dia tidak lesu.
Kami itu membuat suatu produk-produk yang memang didesain lebih kecil.
Gampang dipakai sehari-hari.
Dan tidak merogoh kocek yang terlalu besar.
Agar juga teman-teman juga bisa mendapatkannya seperti itu.
Jadi kemarin saya juga sempat berkolaborasi dengan Support Bali, Hope for Bali.
Dan juga semua sekolah.
Jadi untuk membangkitkan lagi semangat para pengrajin-pengrajin perak.
Kami membuat gelang sederhana kecil yang berisikan 5 simbol agama di Indonesia.
Dan juga Lucky Charm.
Jadi dari gelang itu kami bercerita bahwa Tuhan itu ada, kita.
Kita itu pasti bisa melewati pandemi ini secara bersama seperti itu.
Dan dengan cara itu juga dapat membangkitkan kembali optimisme dari para pelaku-pelaku industri kreatif seperti itu.
Jadi tentu itu merupakan bagian dari inovasi bisnis Anda begitu ya.
Untuk bisa berkembang lagi dan tentunya membantu para pekerja ya kan yang menggantungkan nasib.
Begitu ya Sebisa mungkin kita beradaptasilah dengan keadaan dan situasi yang ada.
Tadi Mbak Yana juga sempat menyebutkan memasarkan lewat online begitu.
Bagaimana dengan potensinya, Mbak Yana, dengan memasarkan online? Ya.
Jadi kan sekarang pandemi ini emang kita mengurangi interaksi ya, Mbak ya.
Segala sesuatu sekarang dikurangi, dibatasi.
Jadi memang pelaku industri kreatif ini kebanyakan di Bali itu kan UMKM.
Nah, kami juga banyak tertolong dari pemerintah dan juga.
Platform-platform online lainnya yang sering mengadakan apa namanya pelatihan-pelatihan dan bintek-bintek mengenai bagaimana cara memasarkan produk melalui e-commerce dan platform-platform online.
Sementara ini sih cukup membantu kami untuk memasarkan produk.
Namun para pelaku kreatif ini kan tidak semuanya itu generasi milenial.
Masih banyak juga yang baru melek internet.
Mereka baru tahu, oh begini caranya penjualan online gitu.
Jadi kami harapkan juga pemerintah dan platform-platform online ini lebih sering untuk mengadakan pelatihan-pelatihan, bintek-bintek untuk bagi kami para pelaku industri ekonomi kreatif agar bisa memaksimalkan e-commerce ini dalam memasarkan produk kami.
Dan ini juga.
Tidak hanya tentang pemasaran ya Mbak ya.
Online ini kan kita juga bagaimana cara membuat foto, membuat video, copywriting, seperti itu. Iya.
Ini kaula muda aja yang seumuran saya masih kadang-kadang kesusahan gitu.
Apalagi buat teman-teman yang baru pertama kali mengenal online seperti itu.
Jadi kami harapkan tidak hanya sekali dua kali pelatihan dan bintek itu, tapi dilakukan secara berkelangsungan gitu.
Tentunya menjadi tantangan tersendiri ya memasarkan dengan online, tapi juga harus tahu gitu ya, harus involve bahwa ketika terjun begitu untuk memasarkan secara e-commerce.
Berarti ada konsekuensi konsekuensi dan juga tuntutan-tuntutan tertentu supaya bisa dengan baik gitu bisa dipasarkan gitu ya Mbak Yana ya.
Nah, kalau balik lagi ke Bapak Maulana ini, pelaku parekraf ini kan jadi salah satu kelompok prioritas ya Pak ya dalam program vaksinasi COVID-19.
Seberapa besar Pak ini memberikan kepercayaan diri bagi pelaku industri parekraf untuk tetap optimis begitu kalau Bapak ngobrol-ngobrol dengan teman-teman ini bagaimana?
Ya, itu adalah vaksinasi ini menjadi harapan sebenarnya bagi kami karena begini.
Pertama, sektor parekraf itu adalah sektor yang juga menjadi tempat pelayanan publik yang kita tidak bisa dihindari komunikasi dengan publiknya.
itu tidak bisa work from home ya

Tidak bisa work from home.
Itu nggak mungkin kita gitu.
Jadi memang tetap harus stay di tempat usaha untuk melayani, namanya juga jasa pelayanan.
Itu satu hal.
Nah, kemudian yang kedua, kalau ditanya seberapa penting lagi, kita kan di saat semasa pandemi ini kita punya banyak program dengan pemerintah.
Yang justru program tersebut, program-program yang di critical point itu sangat sensitif.
Contohnya adalah hotel sebagai tempat akomodasi OTG.
Kemudian ada hotel sebagai tempat akomodasi nakes.
Bahkan sekarang repatriasi.
Repatriasi itu juga kan warga negara dari luar negeri atau WNI yang dari mana saja yang masuk kan. Karantina.
Nah, ini menjadi penting.
Jadi kami juga itu yang kami harapkan ke pemerintah bahwa kan memang agak rumit ya setiap daerah itu.
Sebenarnya pemerintah pusat sudah memberikan program itu menjadi bagian program yang prioritas di nasional.
Namun implementasinya kan tergantung pemerintah daerah.
Nah, ini permasalahannya. Banyak perbedaan persepsi dari pemerintah daerah yang justru refocusingnya itu tidak ke sana.
Sehingga banyak kesulitan tenaga kerja ekraf ini, Parekraf ini untuk mendapatkan vaksin.
Nah, itu yang salah satu kita harapkan.
Semoga ke depan nih apa namanya, vaksin ini diprioritaskan betul lah di setiap daerah itu untuk tenaga kerja hotel, restoran, dan tenaga kerja aircraft tentunya pastinya ya.
Pasti selalu berhubungan dengan konsumen dalam situasi apa pun.
Ya, tentunya ini juga sebuah proses begitu ya.
Karena tidak semudah itu juga, saya yakin kan ada jutaan penduduk Indonesia begitu kan untuk bisa diberikan prioritas.
Apalagi Parekraf juga menjadi salah satu di dalamnya.
Tentu butuh proses.
Semoga bisa langsung begitu ya, Pak.
Semua bisa divaksin dalam waktu dekat ya.
Baiklah, kita sudah mendengarkan penjelasan dari para narasumber mengenai strategi untuk tetap mengoptimalkan peluang di tengah pandemi.
Dengan tak lupa untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Seperti biasa, selanjutnya kita akan memasuki sesi tanya jawab.
Bagi Anda atau rekan-rekan media yang ingin mengajukan pertanyaan bisa langsung melalui aplikasi Slido.
Dengan menyebutkan nama kemudian dari daerah mana atau media mana ya.
Tentunya juga pertanyaannya ditujukan kepada siapa.
Jangan lupa menyertakan #pariwisataBangkit.
Kami akan segera kembali sesaat lagi setelah informasi berikut ini.
Jangan sampai ngumpul virusnya. Bu, aku.
Udah pada nunggu nih. Yakin mau pergi? Nongkrongnya sih asik, jangan sampai pulangnya bawa penyakit. Pa. Iya sayang. Jangan sampai bawa pulang virusnya ya. Iya sayang. Pulang jam berapa, Nak?
Kok maskernya nggak dipakai?
Ini aku lagi makan-makan sama temen.
Kamu yang abai.
Jangan sampai ibu yang menuai.
Klaster penyebaran COVID-19 di lingkungan terdekat.
Selalu pakai masker.
Sabun dan siap divaksinasi.
Kesehatan pulih, ekonomi bangkit.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan masih bersama dengan ketiga narasumber.
Ada Ibu Dr. Christine Hutabarat.
Direktur Pengembangan Bisnis PT.
Hotel Indonesia Natur Persero.
Kemudian ada Bapak Maulana.
Yusran maksud saya.
Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel.
Dan Restoran Indonesia PHRI.
Juga ada Ibu Cokorda.
Istri Juliana Dewi, pemilik
Bali ya saat ini.
Baik, dan kini kita
Sudah ada beberapa pertanyaan yang masuk.
Di aplikasi Slido. Yang pertama.
Kepada Bapak Maulana ada pertanyaan ini.
Warga itu harus lapor.
Ke mana ketika ada pelanggaran?
Ketika ada pelanggaran.
Prokes begitu dari pelaku.
Parekraf? Harus ke mana?
Nggak ada namanya.
Restoran atau hotel begitu ya.
Sebenarnya kalau dari.
Namanya punishment itu pertama.
Kan ke pemerintah. Jadi masing-masing pemerintah.
Daerah itu kan sudah memiliki satgas.
Ya kan. Kemudian.
Di sisi lain pelaku.
Kalau di ekraf kami nggak tahu ya.
Seperti apa. Tapi kalau hotel dan restoran itu.
Mudah banget kita menghadapi.
Mereka tempat mereka booking atau.
Google Business segala macam, itu mereka.
Dapat review. Sehingga.
Sensitif itu yang saya bilang tadi bahwa.
Kalau hotel sama restoran itu.
Sudah confirm mereka sangat.
Mudah dikoreksi atau direview oleh.
Konsumennya. Tapi kalau aircraft
Saya belum tahu ya, kan tergantung dari.
Bisnisnya sendiri nanti di mana reviewnya.
Jadi, tapi yang paling poin paling
Penting setiap daerah itu pasti memiliki.
Satgas untuk dilaporkan.
Setiap pelanggaran-pelanggaran tersebut.
Baik, jadi memang ada tentunya ada satgas-satgas itu yang bisa membantu begitu ya Pak ya untuk keadilan.
Baik, untuk pertanyaan berikutnya. Dari mana pertanyaan berikutnya?
Dari Pak Edi Depok, baik.
Dalam menghadapi PPKM Mikro katanya, Pak.
supaya ph ri dalam menahan
PPKM Mikro ini sebenarnya.
Ini situasi yang cukup berat ya.
Sebenarnya, tapi di sisi.
Lain memang kami.
Mau tidak mau harus mematuhi.
Ini karena emang situasinya yang seperti ini.
Namun kami tentu.
Dalam situasi PPKM Mikro ini kami tentu.
Terpulang nanti berharap.
Terkait dari pelaksanaan dari PPKM Mikro.
Ini sendiri. Bagaimana
Tahap implementasi ini bisa.
Bencana dari COVID yang meningkat.
Terus ini. Jadi pengawasannya.
Implementasi pengawasan dari PPKM Mikro ini.
Yang kami harapkan supaya.
Benar-benar ketat dan tepat.
Supaya tidak nanti.
Sektor usaha yang sama ini sudah berkorban ya.
Mengikuti apa-apa yang diharap, apa yang.
Ditetapkan oleh pemerintah terkait.
Prokes, pembatasan limit.
Daripada konsumen dan seterusnya ini.
Merasakan hal ini.
Karena yang dirugikan bukan hanya
Pelaku usaha, tapi tenaga kerja yang di dalamnya.
Yang sudah benar-benar bleeding.
Yang terjadi di situ.
Baik, terima kasih.
Berikutnya untuk Ibu Christine.
Ada yang bertanya ini, Ibu.
Ini sekalian juga nih, saya juga pengen tanya.
Sebetulnya kalau saat-saat ini.
Aman nggak sih untuk staycation?
Untuk menginap di hotel begitu.
Kalau sekarang ini.
Ya tadi, karena memang.
Inovasi yang kita lakukan itu adalah.
Salah satunya itu adalah bagaimana.
Meningkatkan kualitas dari CHSE.
Jadi kalau selama ini.
Ketika tinggal di hotel-hotel kami itu.
Menjaga gitu kualitas dari.
Ini benar-benar yang bisa.
Menjaga brand kami gitu.
Bulan Juni itu sebenarnya.
Lumayan meningkat gitu ya untuk paket-paket.
Karena mungkin sudah 1,5 tahun gitu.
Ketika apa namanya kita sendiri.
Masyarakat itu tidak.
Misalnya seperti misalnya di hotel gitu.
Di hotel itu dari
Pintu masuk itu kita sudah lakukan.
Pengukuran suhu. Ketika suhu melebihi
Dari batas gitu, itu.
Ada SOP-nya gitu. Ketika dia
Masuk lobi itu sama juga gitu. Lalu barang-barangnya juga kita disinfektan semua dan apa namanya, aman untuk masuk ke kamar gitu. Demikian juga di lobi, di public facilities yang lain gitu. Nah, ini sebenarnya perlu kerjasama dari masyarakat atau pengunjung gitu ya, supaya misalnya apa namanya, physical distancing yang kita terapkan baik di public facilities, misalnya di restoran, di toilet umum gitu ya, ini benar-benar harus diikuti gitu.
Jangan misalnya di restoran memindah kursi sembarangan, karena ini memang sudah kita atur sedemikian rupa agar physical distancing tetap terjaga. Ketika misalnya makan gitu, ketika sudah selesai ya dipakai lagi maskernya. Nah, ini hal-hal seperti ini yang terus kita edukasi kepada masyarakat supaya kalau misalnya kita benar-benar bisa mematuhi ini gitu, jadi mudah-mudahan aman. Pemanasannya sebetulnya aman, insya Allah ya.
Dan pilih juga tempat-tempat yang memang sudah destinasi pariwisata.
Memang sudah tersertifikasi CHSE dan saya rasa semua pelaku gitu ya, karena udah 1,5 tahun tadi ya Pak, gitu. Jadi sekarang sudah Sudah terbiasa dan terus-terusan untuk melakukan perbaikan terhadap quality dari prokes. ya?
Supaya para pengunjungnya nyaman gitu.
Nah, tadi menindaklanjuti juga dari Ibu Christine, ini ada yang nanya juga untuk Pak Maulana, bagaimana memastikan agar tempat wisata yang dituju sudah menerapkan prokes yang maksimal?
Nah, ini pertanyaannya susah-susah gampang jawabnya.
Karena inilah yang Banyak review sih, Pak.
banyak review sih pak sebenarnya ya tempat tempat wisata
Preview gitu loh. Namun kita lihat dulu pertama yang ini trik yang saya kasih info ya kan.
Trik untuk berwisata itu justru sekarang itu kan kita prefer kepada yang menerapkan prokes kan gitu.
Baik itu destinasinya maupun nanti amenitasnya. Amenitas itu termasuk hotel, restoran, dan seterusnya kan gitu. Nah, tentu.
Yang dilihat itu nanti kalau saya dibalik dulu, hotelnya dulu yang dilihat.
Hotelnya apakah sudah menerapkan CHSE, bagaimana dan seperti apa.
Nah, kemudian baru kita masuk ke destinasi. Karena mostly traveler ini sekarang ini paradigmanya berubah.
Jadi mereka itu datang untuk menghindari rasa bosan mereka.
Mereka pergi ke Bali ke tempatnya Bu Christine misalnya, mereka lebih prefer untuk stay at hotel.
Keluar pun nanti mereka hanya keluar yang outdoor.
Jadi bukan yang sifatnya yang seperti dulu ya, kita orang berwisatanya berbeda. Jadi lebih banyak mostly mereka.
Ada perubahan begitu ya, ada.
Di tengah situasi pandemi pun, hotel itu menjadi sesuatu yang menarik saat ini karena.
Harganya relatif baik, sangat murah, kemudian mereka bisa mendapatkan fasilitas yang sangat baik.
Nah itu, jadi mereka, justru saya lebih menyampaikan kepada triknya berwisata itu.
Mungkin dari sana nantinya.
Baik, pilih-pilih yang outdoor gitu ya, sering-sering dan juga sering-sering baca review ya Pak ya.
Untuk memastikan bahwa.
Tempat wisata tersebut, tempat yang kita tuju memang sudah broadcast.
Tapi saya rasa juga banyak sekali mendengar cerita-cerita atau saya melihat dari postingan teman-teman.
Sebagainya gitu kan yang berwisata sepertinya sudah rata-rata hampir semuanya melakukan protokol kesehatan.
Jadi berhasil begitu ya kampanye dilakukan mungkin Pak Maulana, Ibu Christine dan juga pemerintah kita.
Baiklah, pemirsa, kita akan mendengarkan closing statement dari ketiga narasumber yang hadir.
Tapi tentunya sesaat lagi setelah informasi yang berikut ini.
Maka tak kebal.
Vaksinasi melatih tubuh untuk kenal, lawan, dan kebal dari penyebab penyakit.
Seperti virus atau bakteri.
Sebelum digunakan, vaksin seperti vaksin COVID-19 akan diuji klinik.
Dipastikan keamanan, khasiat, dan mutunya oleh Badan POM dan para ahli.
Tetap memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan secara rutin. Ingat, siap divaksinasi saat vaksin siap. Tarik sis.
Vaksinasi dan protokol kesehatan. Lindungi diri, lindungi negeri.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Tadi di sesi-sesi sebelumnya kita sudah mendengarkan penjelasan dari narasumber yang hadir siang ini.
Dan juga sejumlah pertanyaan dari pemirsa.
Nah, sekarang kita sudah masuk di bagian akhir diskusi kita siang ini.
Saya memohon meminta closing statement nih dari para narasumber.
Yang pertama kami persilahkan kepada Ibu Dr. Christine Hutabarat.
Selaku Direktur Pengembangan Bisnis PT Hotel Indonesia Natur Persero.
Kami persilahkan, Ibu.
Ya, baik. Jadi intinya adalah tadi yang kita sudah bahas bersama ya.
Tadi cukup panjang gitu.
Jadi pembatasan PPKM Mikro ini adalah.
Apa namanya, anjuran dari pemerintah yang benar-benar harus kita taati.
Supaya ini bisa membantu segera menurunkan.
Apa namanya, tingkat infeksi dari COVID-19 ini.
Dan ini benar-benar harus disiplin kita lakukan gitu.
Supaya pembatasan-pembatasan ini juga bisa cepat selesai gitu ya.
Dan juga konsistensi kita dari pelaku-pelaku pariwisata untuk terus mereview kembali dan.
Memapping lagi gitu supaya kualitas dari prokes kita semakin baik gitu.
Lalu yang ketiga juga edukasi gitu.
Edukasi kepada teman-teman, saudara gitu, masyarakat.
Bahwa jangan lelah gitu kita untuk mengedukasi supaya seluruh elemen di
Apa namanya, pelaku BUMN, pemerintah, masyarakat, dan seluruh pelaku pariwisata ini bisa.
Prokes sesuai peran dan fungsinya masing-masing gitu sih.
Baik, bagaimana dengan Bapak Maulana? Kami persilahkan selaku Sekretaris Jenderal.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI.
Bagi saya di sini pertama tentu bagi masyarakat dan pelaku usaha ya.
Di sini kita berharap memang perubahan perilaku itu menjadi sesuatu yang wajib.
Dan yang harus dilakukan sehingga COVID ini angkanya bisa.
Ditekan dan kita masih bisa melakukan kegiatan atau giat ekonomi.
Karena di sini sudah banyak yang korban di sini, bukan hanya korban penyakit saja, tapi korban ekonomi dari masing.
Masing individunya juga sudah besar. Yang
Kedua, tentu kami berharap tetap kami tentu dari karena sektor pariwisata.
Itu adalah sektor yang
Memang benar-benar dampaknya yang paling dalam.
banyak harapan kepada pemerintah terkait kebijakannya yang dikeluarkan karena di sini partis olafangers merejimus eingat university welas king cel rolling
Kebijakan yang dikeluarkan. Karena di sini ini teriakan itu bukan hanya dari pelaku usaha saja.
Situasi yang sulit, bagaimana mereka bisa di rumah. Ya, tentu kami berharap juga baik itu pemerintah.
Pusat atau pemerintah daerah, begitu kebijakan itu juga harus dipertimbangkan bagaimana diberikan.
Satu kelonggaran relaksasi dan seterusnya agar sektor usaha ini bisa bertahan sehingga nanti.
Manakala COVID ini bisa redam, tentu apa namanya, yang namanya recovery itu bisa tercapai.
Jangan sampai nanti COVID-nya udah mulai mereda, tapi recovery-nya nggak jalan karena.
Pelaku usahanya sudah rontok semua. Seperti itu, Mbak, kira-kira. Baik. Untuk Ibu Cokorda, istri Juliana Dewi selaku
Pemilik CYN Bali atau Cin Bali, mungkin bisa memberikan closing statement. Saya setuju dengan
Dan Pak Maulana, memang industri pariwisata memang paling keras banget terkena dampaknya dan kemungkinan
Besar paling lama pulihnya seperti itu. Jadi kami harapkan juga buat para masyarakat agar lebih sadar.
Lagi akan COVID ini, terus selalu mematuhi peraturan-peraturan yang memang dibuat oleh
Pemerintah dan kita harus mendukung karena untuk kebaikan kita bersama juga. Dan saya selaku pelaku
Juga berterima kasih kepada pemerintah atas bantuan-bantuannya selama ini yang telah diberikan.
Kepada kami seperti memberikan kemudahan izin, karena banyak dari pelaku industri kreatif ini.
Masih berbadan UMKM. Terus bantuan permodalan dengan subsidi keringanan bunga juga membantu.
Akses-akses dari pemasaran produk dan jasa kami. Namun
Tidak terlepas dari itu, kadang-kadang tidak semua mengetahui program-program baik dari pemerintah ini.
Jadi mungkin di sini disebabkan oleh adanya kebuntuan informasi dari pemerintah daerah kepada kami para pelaku usaha.
Jadi mungkin hal-hal tersebut bisa lebih diperhatikan agar informasinya pun juga merata.
Dan kami juga para pelaku ekonomi kreatif juga semua merasakan seperti itu.
Dan juga ditambah lagi mungkin dikembangkan lagi program-program kemitraan atau juga program-program afiliasi.
Sehingga kami dapat lebih memasarkan produk kami itu lebih dapat dikenal oleh masyarakat luas.
Ini ada pertanyaan ternyata nih Pak susulan.
Untuk bagaimana untuk masyarakat bisa.
Nah, bagaimana agar mungkin juga bagian dari kampanyenya PHRI itu?
Agar masyarakat itu bisa terus-terusan menerapkan protokol kesehatan.
Apakah ada upaya-upaya Pak dari teman-teman di perhotelan ini begitu?
Ya, itu yang sedang kami persiapkan ya.
Jadi bagaimana kami juga di sektor hotel restoran itu melakukan campaign-campaign.
Jadi campaign terhadap prokes tersebut.
Tentu upaya itu yang paling utama itu adalah bagaimana.
Terus kami di organisasi tentu juga memberikan himbauan kepada seluruh anggotanya khususnya.
Untuk lebih memperketat lagi terkait prokes tersebut.
Ini yang upaya yang kami lakukan supaya ini juga menjadi bagian dari upaya kita.
Untuk merubah perilaku masyarakat sambil berwisata.
Sekaligus juga mengingatkan masyarakat gitu ya.
Tetap hidup dan juga dengan protokol kesehatan yang taat.
Ada lagi satu pertanyaan.
Mbak Yana tadi ya ketinggalan ini.
Tentang bahan baku perhiasan katanya ada yang penasaran.
Apakah kalau dari bahan baku itu ada penurunan harga begitu karena pandemi?
Kayaknya ada yang pengen jadi ini nih.
Pengen bisnis jewelry juga nih. Malah ini Mbak.
Malah ini kebalikannya.
Nggak tahu kenapa bahan baku juga meningkat.
Mungkin juga karena bahan baku untuk mencapai ke Bali itu juga agak susah ya.
Karena kemarin kan ada pembatasan-pembatasan dan lain sebagainya seperti itu.
Jadi mau tidak mau bahan baku meningkat, tapi kita sebisa mungkin menahan biar harga barang kita pun juga tidak ikutan naik seperti itu.
Jadi mungkin harus pintar-pintar cari supplier ini ya.
Karena ternyata tidak semudah itu juga.
Dikirain turun ya ketika pandemi, malah sulit dan cenderung harganya naik.
Terima kasih ya, Mbak Yana.
Terima kasih juga Pak Maulana, Ibu Dr. Christine.
Indonesia memiliki sejumlah potensi pembangunan pariwisata.
Potensi ini sekaligus bisa menjadi kekuatan bangsa dalam pembangunan pariwisata dan juga ekonomi kreatif.
Tidak dipungkiri, sektor pariwisata telah menjadi tulang punggung dari ekonomi kreatif di Indonesia.
Di sisi lain diperlukan upaya kolaborasi dari segenap pihak untuk tetap menjadikan pariwisata di Indonesia tetap eksis.
Dan bahkan berkembang kendati di saat pandemi.
Sekali lagi, tetap disiplin dalam protokol kesehatan.
Bergotong royong menjaga diri, menjaga sesama, dan menjaga Indonesia dengan 3M.
Menjaga jarak, memakai masker dengan benar, dan tidak lupa mencuci tangan.
Saya Noni Wibisono undur diri.
Selamat siang dan sampai jumpa.